Kita ke informasi lain, Baiq Nuril, seorang guru yang menerima pelecehan seksual justru divonis bersalah karena dianggap menyebarkan konten bermuatan pornografi.
Padahal Baiq Nuril melakukan hal tersebut untuk membela diri.
Lantas hal seperti apa yang bisa dilakukan bagi korban pelecehan seksual?
Apa yang dilakukan Baiq Nuril bisa jadi karena merasa sudah tidak nyaman dengan apa yang dialaminya selama ini.
Tapi sebenarnya kasus pelecehan seksual secara verbal tidak hanya dialami Baiq Nuril.
Pelecehan seksual secara verbal juga sering terjadi di masyarakat.
Seperti yang dialami Talita dan Salsa, mahasiswi salah satu perguruan tinggi di kota Bandung.
Keduanya mengaku pernah menjadi korban pelecehan seksual secara verbal.
Salah satunya aku dilecehinnya kayak sama orang, aku lagi jalan sendiri.
Terus aku kayak dipanggil-panggil kayak gitu, "Dek, dek, dek, cantik banget," katanya gitu.
Terus dibilang bibirnya.
Seksi banget katanya gitu.
Maksudnya karena sendiri saya bingung, terus gak bawa handphone, terus ya nggak tahu mau apa.
Saya langsung jalan cepet aja gitu.
Kayak malah kayak mau liatin orangnya juga kayak udah nggak berani gitu.
Soalnya takut karena itu kan udah ngomongin kayak bibir kamu seksi ih kayak gitu.
Jadinya kesannya ke saya kayak serem banget gitu.
Karena udah menyangkut kayak ngomongin fisik saya gitu loh. Risih nggak sih?
Pernah bertiga sama teman saya di Jakarta.
Lagi di gang gitu, kayak mau beli makanan.
Terus sempat kebetulan ada orang gitu naik motor bertiga manggil-manggilin gitu.
Cuman untungnya posisi saya agak lebih baik lah dibandingkan teman saya.
Dan teman saya kena dicoel gitu, Mas.
Kebetulan coelnya ke bagian yang agak kurang baik gitu.
Itu langsung jalan aja, jalan cepat lagi aja.
Karena kan kebetulan juga agak sore mau ke arah malam gitu ya Mas ya.
Terus emang padahal di situ juga lagi rame.
Cuman enggak, karena takut mereka bertiga.
Kasus pelecehan seksual secara verbal seperti ini juga sering ditangani komunitas Samahita.
Salah satu komunitas yang fokus memerangi kekerasan atau pelecehan seksual di Kota Bandung.
Sejak 2015 hingga sekarang, komunitas ini telah menangani lebih dari 35 kasus pelecehan seksual.
Baik secara fisik, psikis, maupun digital.
Umumnya dialami oleh perempuan.
Sebenarnya kan kalau pelecehan seksual nggak selalu harus kontak fisik gitu kan.
Jadi misalnya ketika saya terima sek chat misalkan.
Terus atau dikirimin dick pic gitu.
Itu juga sebenarnya udah masuk ke pelecehan seksual gitu.
Dan pelecehan seksual juga kan ada yang verbal juga kan, kayak catcalling gitu.
Apa digodain di jalan kayak gitu.
Itu kan juga sebenarnya bentuk pelecehan seksual.
Jadi nggak selalu harus yang bentuknya tuh kontak fisik gitu.
Penelitian yang dilakukan oleh Pusat Riset Gender dan Anak Universitas Padjadjaran menyebut.
Hanya sedikit kasus pelecehan seksual, baik verbal maupun nonverbal, yang terungkap.
Pelecehan seksual kerap terjadi di lingkungan sekolah, kampus, maupun di tempat kerja dengan modus beragam.
Tidak terungkapnya kasus pelecehan seksual juga dipengaruhi banyak faktor.
Seperti tabu masih tinggi.
Teman yang tidak percaya dan lingkungan tidak mendukung.
Serta sistem pengaduan yang masih belum mudah.
Biasanya modusnya kalau dosen ke mahasiswa bicara nilai.
Nilai dimainkan supaya dia bisa itu.
Atau proses bimbingan.
Bimbingannya jangan di kampus ya.
Di rumah saya, di apartemen, di restoran gitu.
Jadi lokasi-lokasi yang sangat mungkin menjadi faktor resiko terjadinya pelecehan seksual.
Dan tidak ada saksi, itu yang akan menjadi masalah.
Jadi modus-modus seperti itu kalau menurut saya yang akan banyak terjadi di kampus.
Kalau di ruang kerja bicara kalau dia pengen jabatan, laporannya pengen diterima.
Kan gitu ya. Atau pengen mutasi di mana atau pengen apa, ada sebuah syarat misalnya oleh pemimpinnya gitu.
Maka seperti itulah.
Belum adanya pasal khusus yang mengatur tentang pelecehan seksual secara verbal.
Juga menjadi salah satu hambatan bagi korban untuk membawa kasus pelecehan seksual verbal ke ranah hukum.
Sementara sekarang memang yang banyak dibicarakan adalah.
Soal pelecehan yang verbal yang juga oleh masyarakat kita sekarang juga dianggap sebagai perilaku yang menyerang perempuan.
Sehingga memang sebaiknya harus ada aturannya.
Tapi sekarang menurut saya aturannya itu yang ada adalah pencabulan.
Tergantung apakah nanti hakim mau memperluas definisi pencabulan itu dengan tafsir sosiologis misalnya.
Undang-undang yang dibuat 120 tahun yang lalu itu dicoba diterapkan sekarang.
Dibawa ke era milenial ini.
Jadi tafsir semacam itu tentu berbahaya ya.
Berbahaya dari sudut kepastian hukum.
Tetapi kita juga tahu bahwa betul ada kebutuhan.
Maka sebetulnya jalan keluar terbaiknya memang adalah ada perubahan hukum.
dampak yang dialami korban pelecehan seksual
Korban pelecehan seksual biasanya menutup diri dan depresi.
Ada pun cara yang bisa dilakukan untuk mencegah terjadinya pelecehan seksual.
Adalah dengan mengenali bentuk-bentuk pelecehan seksual itu sendiri.
Juga kepedulian banyak pihak, seperti orang tua, LSM,
Dan ada kebijakan dari pemerintah yang memberikan sanksi bagi pelaku.